Video ini menjadi viral usai diunggah oleh akun TikTok Elsa Amalia dan akun Instagram Sultan Receh.
Terlihat seorang bapak membeli sebungkus nasi di rumah makan Padang sembari membawa uang sebesar Rp5.000.
Tak lama berselang, penjual nasi Padang memberikan sebungkus nasi tanpa mengambil uang milik bapak tersebut.
Belakangan diketahui bahwa bapak tersebut bernama Eman Suherman, warga Garut, Jawa Barat.
Eman merupakan penjual agar-agar keliling yang berjualan menggunakan gerobak pikul.
Bapak tiga orang anak ini mengaku membeli nasi Padang di kawasan Garut Kota karena lapar setelah seharian tidak makan.
Ia terpaksa membeli makan dengan uang Rp5.000 karena agar-agarnya tidak laku.
Kenapa Pak uangnya cuma 5.000? Celana nah.
Kadang saep, kadang teu saep.
Jadi uangnya nggak ada lagi gitu.
Kalau Bapak beli nasi memang pada saat itu lapar.
Kisah haru Eman Suherman mengundang banyak simpati warganet hingga pihak kepolisian setempat.
Polisian sektor Cilawu pun memberikan bantuan berupa beras dan uang untuk modal jualan.
Bernama Bapak Eman ini membeli makan ke sebuah rumah makan.
Yang hanya membawa uang Rp5.000.
Nah, dari informasi tersebut, kami Polsek Cilawu berinisiatif.
Kebetulan pada hari ini hari Jumat.
Yang merupakan ada kegiatan yang dipelopori Bapak Kapolres, yaitu Jumat Barokah.
Eman mengaku meski dapat berjualan keliling, agar-agar miliknya jarang laku.
Imbas sekolah tutup karena pandemi.
Selama ini pembeli agar-agar milik Eman merupakan anak-anak sekolah.
Dede Rahadian, Garut, Jawa.